Kasus penyerangan bersenjata tajam yang menargetkan sejumlah korban perempuan belum lagi terungkap.
Dua pelajar di Yogyakarta kembali menjadi korban serangan senjata airsoft gun.
Penyerangan dua pelajar terjadi saat keduanya sedang makan di sebuah warung di perempatan Jalan Lingkar.
Kawasan Banguntapan, Bantul, Minggu dini hari.
Menurut kesaksian warga, tanpa turun dari motor,
Dua orang pelaku melepaskan tembakan ke arah pengunjung warung yang duduk di meja bagian depan.
Kedua pelajar yang mengalami luka serius di dahi dan lengan langsung dilarikan warga ke rumah sakit.
Sementara pelaku melarikan diri dengan sepeda motor.
Sehari setelah penyerangan, kepolisian Resor Bantul meringkus tiga pelaku.
Satu orang berinisial DC diduga bertindak sebagai eksekutor.
Sedangkan dua lainnya masih pelajar.
Sejauh ini polisi tidak menemukan keterkaitan antara pelaku penembakan dengan pelaku penyerangan bersenjata tajam.
Yang mengakibatkan tiga perempuan terluka.
Polisi masih memburu satu pelaku lain yang masih melarikan diri.
Dari tangan pelaku, polisi menyita 2 sepeda motor, 1 senjata airsoft gun, dan 3 telepon seluler.